Lebih baik ibu jangan dulu menerima cucian tetangga ya, Bu.
Ibu kan lagi sakit parah.
Kalau ibu nggak kerja, kita makan dari mana, Nak?
Kamu kan belum dapat pekerjaan tetap.
Itu pembangunan rumah Pak Maman berhenti.
Otomatis kamu jadi nganggur, ya kan?
Tapi Herman akan terus bekerja, Bu, dan berusaha. Ya, Bu.
Tapi kita jalannya saja dulu sekarang ini.
Orang ibu gak apa-apa, cuma batuk biasa aja.
Sebentar juga istirahat sembuh.
Sebentar lagi Herman akan bawa ibu ke dokter.
Ibu pasti sembuh, ya Bu. Sebentar ya, Bu. Herman ambil air.
Emang.